Sekitar 600 pendukung Persebaya 1927 yang dikenal dengan sebutan Bonek.
Tiba di Stasiun Senen, Jakarta Pusat, Selasa pagi.
Mereka akan bergabung dengan ratusan bonek lainnya yang telah berkumpul di Stadion Tugu Koja, Jakarta Utara.
Dan menggelar aksi di kantor PSSI.
Setibanya di Stasiun Senen, para pendukung Persebaya 1927 melakukan orasi sambil meneriakan dukungan.
Para bonek menuntut Menteri Pemuda dan Olahraga menemui mereka di Stadion Tugu, Jakarta Utara.
Mereka meminta PSSI mencabut larangan Persebaya 1927 ikut dalam Liga Indonesia.
Selesai orasi, ratusan bonek berangkat ke Stadion Tugu Koja menggunakan 5 bus.
Dengan pengawalan ketat polisi bersenjata lengkap.
Ya, ini kawan-kawan 600-an orang, ini kloter terakhir dari ribuan yang sekarang sudah ada di Stadion Tugu. Jadi kami secara sukarela geruduk Jakarta ini sebagai kecintaan terhadap Persebaya. Kita kepingin dalam hal ini negara dan PSSI, Jokowi, Menteri Pemuda dan Olahraga dan PSSI mendengarkan perjuangan Bonek.
Tapi nanti kita akan tetap mendesak Menteri Pemuda dan Olahraga mendukung perjuangan Bonek.
Mengembalikan hak Persebaya.
Karena sampai sekarang Persebaya masih anggota PSSI.